Baik.
Pertanyaan pertama, kira-kira korban ini tahu tidak bahwa kalau tersangka ini sudah punya istri?
Perlu kami sampaikan, kemungkinan korban tidak tahu.
Kenapa kami katakan kemungkinan?
Karena mohon maaf korbannya sudah meninggal dunia, jadi kemungkinan korban tidak tahu.
Kemudian yang kedua, untuk status daripada korban sampai saat ini sebetulnya masih memiliki suami yang sah.
Untuk hubungannya kami nanti akan perdalam kembali antara korban dengan suami yang sahnya.
Itu nanti akan kami dalami lebih lanjut.